Usai lolos klasifikasi Piala Asia U20, Tim Nasional Indonesia U20 berencana menggelar pemusatan latihan di Eropa.
Hal ini disampaikan oleh manajer Timnas U20 Sumardji pada Minggu malam di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Usai mendampingi Indonesia mengalahkan Vietnam dengan skor 3-2.
Dua negara Eropa yang masuk dalam rencana PSSI yaitu Spanyol dan juga Belanda.
Pemusatan latihan ini digelar agar persiapan Muhammad Ferarri dan kawan-kawan bisa lebih maksimal.
Sebab nantinya Indonesia akan menghadapi lawan-lawan kuat seperti Arab Saudi, Qatar hingga Jepang saat gelaran Piala Asia U20 di Uzbekistan pada 2000.